Menegaskan bahwa kebijakan ganjil genap tetap diberlakukan jika one way berakhir. Ganjil genap dengan one way kami berlakukan secara bergantian. Ketika one way kami jalankan, maka ganjil genap tidak kami berlakukan. Nanti ketika situasi arus sudah kami normalkan, maka ganjil genap kami berlakukan. Hal ini kami lakukan untuk membatasi beban yang masuk ke wilayah jalur puncak ini. Berdasarkan statistik yang masuk terhitung di tempat kami, kendaraan roda 4 yang masuk ke jalur puncak sekitar 6.000 ya. Polisi memprediksi kepadatan lalu lintas akan terjadi pada sekitar pukul 2 siang, kemudian sore hingga malam hari, karena pada waktu-waktu tersebut jumlah kendaraan roda 2 yang melintas biasanya lebih banyak. Titik-titik terpadat di antaranya berada di Pasar Cisarua, Simpang Megamendung, Simpang Taman Safari, dan Rest Area Gunung Mas. Hal ini lantaran sejumlah pengendara yang masuk ke kawasan puncak pada hari ini bertujuan untuk wisata. Mau ke tempat Cimory sih niatnya. Tapi udah tahu akan ada kebijakan one way di sini? Oh, belum tahu deh kalau one way, belum tahu. Belum tahu, jadi baru tahu sekarang ya. Iya. Tapi persiapannya dari Jakarta untuk ke puncak ini karena kan masih dalam situasi long weekend ya, apa ada persiapan berangkat lebih pagi supaya nggak kena macet gitu? Iya. Persiapannya sih mungkin bawa bekal dari rumah ya, Mbak. Terus berangkat dari pagi juga tadi sempat kena macet juga sebentar. Pertama mau nganterin ponakan ke pesantren. Keduanya ya sekalian jalan-jalan, mumpung masih libur. Jalan-jalan ke mana aja nih Pak rencananya? Tadinya rencana mau ke Cimory. Sebelumnya udah tahu nggak sih Pak kalau akan ada one way di sini? Oh, belum tahu ya, biasanya tahunya kan kena ganjil genap. Kayak kirain ini ada ganjil genap, yang nggak tahunya cuma one way doang. Oke, jadi perkiraan pertama ganjil genap aja, ternyata one way, jadi ganjil genap nggak diberlakukan. Iya. Iya. Kalau persiapan dari Jakarta untuk ke puncak apa aja Pak supaya nggak kena macet? Mungkin berangkat lebih pagi atau nggak ada persiapan jam-jam khusus gitu? Nggak ada sih, karena mendadak jadinya nggak ada persiapan khusus. Oke, jadi. Kepadatan ini merupakan imbas dari libur panjang akhir pekan, Hari Raya Waisak sejak Sabtu 14 Mei lalu. Meski demikian, Kepolisian Resor
Memperkirakan puncak kemacetan lalu lintas.
Pada long weekend Hari Raya.
Waisak ini telah terjadi semalam.
Berdasarkan data yang dihimpun.
Kendaraan roda 4, 6, maupun roda 12.
Yang masuk ke gerbang tol Ciawi.
Mencapai lebih dari 41 ribu.
Sementara arah sebaliknya.
Dari Puncak ke Jakarta melewati
GT Ciawi lebih dari 47.000 kendaraan.
Tim Liputan CNN Indonesia.